Kalian tuh pikirannya selalu aja negatif ke saya ya.
Dosa tau gak? Dosa.
Kalau kita berpikiran baik terhadap kamu, justru kita yang dosa.
Alah, nggak ada mutunya apaan, bilang aja pulang.
Buru-buru bikin strategi buat ngelabuin Mas Suha.
Atau nggak takut ketahuan sama Mas Suha, cari jemuran.
Saya nggak nyuruh Aceng pulang atuh, Kang Dadang.
Besok pagi emak mau ketemu sama orang yang paling.
Namanya si Kemet.
Yang paling unik itu Jennifer.
Ya, saya juga beberapa kali itu.
Pernah ngobrol sama dia.
Dia itu sangat mirip sekali dengan ayahnya.
Itu karena dia mencoba menjadi seperti papanya.
Ini baru menarik.
Awalnya Jennifer itu berusaha untuk memahami papanya.
Makanya dia beradaptasi untuk memahami papanya.
Dia mencoba menjadi seperti papanya untuk bisa memahami papanya.
Dan dia berhasil.
Beberapa kali saya coba ngobrol sama Jennifer.
Dan hasilnya jika dia diberi waktu untuk menjawab pertanyaan saya,
Dia bisa berkomunikasi dengan baik.
Yang berubah itu hanya refleksnya, Bu.
Sebenarnya refleks itu juga bisa dilatih, Bu.
Tapi problemnya itu Jennifer terlalu muda untuk memahami papanya.
Dan sekarang dia nggak tahu caranya untuk keluar.
Kemampuan menganalisa percakapan Jennifer juga sangat lamban.
Saya rasa dia memang sengaja melakukan hal itu, Bu.
Untuk bisa memahami papahnya.
Ya, tepat sekali.
Analisa saya juga seperti itu.
Memang semua anak di Ciraos ini melihat ayahnya itu seperti kita melihat ibu kita, Bu.
Selamat datang di dunia terbalik ya, Bu Guru.
Ayo silahkan diminum lagi.
Mams, nanti kalau buku aku udah jadi.
Terus udah gitu nanti jadi best seller.
Kita pergi liburan yuk ke Korea.
Best apa tadi?
Laku keras, Moms.
Jadi bukunya itu banyak yang beli.
Kamu tuh ya, belum apa-apa udah mikirin hasilnya.
Jangan begitu tuh.
Sekarang itu yang penting buat kamu.
Kamu tuh harus fokus mengerjakan sesuatu nih.
Tulisannya tuh harus fokus ngerjainnya.
Kamu keluarin semua kemampuan kamu.
Masalah hasil mah gimana Allah, Tut.
Ih, si Moms.
Orang aku lagi ngajakin liburan.
Kenapa malah jadi dapet ceramah dari Moms?
Siapa yang ceramah sih, Tut?
Emangnya mama nih Pak Kemet apa pakai ceramah segala?
Ini tuh kenyataan, Tut.
Kamu pikir kenapa di luar sana banyak orang yang stres?
Yang jadi gila.
Coba kenapa? Tahu nggak?
Karena hasil yang dia kerjakan tidak sesuai sama yang mereka inginkan.
Kerjaannya belum selesai apa-apa.
Mimpinya udah segunung.
Kok malah jadi makin panjang sih, Moms, ceramahnya?
Tut, dengerin ya.
Orang kalau mau sukses, kuncinya tuh cuma tiga tuh.
Satu, kita harus berusaha semaksimal mungkin.
Kedua, kita berdoa minta sama Allah semoga semuanya dimudahkan.
Diberikan kelancaran supaya kita tuh jadi orang sukses.
Dan yang ketiga, jangan banyak ngomong.
Itu tuh, Moms.
Yang ketiga, jangan banyak ngomong.
Nah, kalau Mamsnya ngomong terus, aku kapan nulisnya, Mams?
Kamu mah aneh ya.
Aku itu ngajakin Mams liburan.
Ya kan kalau liburan harus ada hasilnya dulu tuh.
Baru bisa liburan.
Makanya sekarang fokus kerjanya.
Ya udah, nggak jadi ngajakin Mams ngobrol.
Assalamualaikum, Pak Ustadz.
Sobrinya ke mana, Pak Ustadz?
Saya telepon ke HP-nya.
HP-nya nggak aktif.
Saya tidak tahu.
Ya udah Pak Ustadz.
Saya pamit dulu ya.
Saya mah tidak mau jadi ketua RT.
Apa kum? Enak.
Kita bisa ke rumah siapa saja di sini.
Kita bisa masuk ke rumah mereka.
Kita bisa lihat barang-barang mereka.
Dasar pedut ya.
Tujuan jadi RT cuma begitu aja tuh.
Biarin aja, ya Doi.
Daripada kamu pengen punya barang seperti orang lain.
Tapi tidak bisa. Hehe.
Tapi kalau Pak Kemet yang jadi RW.
Belum tangannya plak plak plak plak.
Sakit paha kita dipukulin terus.
Tapi tahu nggak?
Yang paling takut kalau saya jadi ketua RT.
Pasti si Aceng.
Kenapa tuh Kang Dadang?
Nih ya, kalau saya nanti jadi ketua RT.
Ini si Aceng pasti saya incar.
Yang namanya ronda malam saya aktifkan kembali.
Kemudian Aceng saya kasih jadwal.
Ronda tiap malam.
Aceng, ya Ceng. Kamu aja dong yang ronda tiap malam.
Eh, Ceng, kamu kan bisa ke rumah Entin.
mas suha udah tidur
Mas Suha udah tidur.
Kadang-kadang kamu pikirannya.
Lebih hebat dari si pedut ini.
Mudah-mudahan Dadang cepat jadi ketua RT.
Biar saya bisa ronda terus tiap malam.
Makin cepat makin baik.
Tuh, Dang, saya doain, Dang.
Saya doain, saya doain ya.
Kan kita tahu isi otaknya.
Iya, nanti dia roda.
Tapi RT-nya sendiri dilupain.
Dia ngeronda ke rumahnya.
Ronda ke rumah Bu Guru Yola.
Sampai Sukabumi.
Ke kos-kosannya cucu.
Jadi lemes mulutnya.
Di Sukabumi.
Gak ada yang ronda.
Kalian tuh pikirannya selalu aja negatif ke saya ya.
Dosa tau gak? Dosa.
Kalau kita berpikiran baik terhadap kamu.
Justru kita yang dosa.
Gak ada mutunya obrolannya.
Alah, nggak ada mutunya apaan?
Buru-buru bikin strategi buat ngelabuin Mas Suha.
Atau nggak takut ketahuan sama Mas Suha.
Kamu sih, Doi.
Bikin ide aja.
Saya nggak nyuruh Aceng pulang atuh, Kang Dadang.